Karena masalah angket kan bukan hanya berhenti untuk diajukan kemudian tidak berlanjut.
Tetapi justru harapan kita adalah angket ini berlanjut, bisa mencapai quorum.
Dan menghasilkan rekomendasi perbaikan-perbaikan ke depan.
Untuk mengembalikan kembali demokrasi pada rel yang tepat dan benar.
Ya. Nah, saya tidak tahu, mungkin sebagian fraksi apakah
Masih menunggu sampai finalnya proses.
MK, ya kita lihat saja masa sidang berikutnya.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran.
Digital, pay TV dan media streaming lainnya.